Menjalani pemeriksaan selama lebih dari 9 jam,
Bahar bin Smith Selasa malam langsung ditahan di Polda Jawa Barat.
Bahar dijadikan tersangka dalam kasus dugaan penganiayaan.
Dua pria di pondok pesantren di kawasan Kampung Kemang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Penahanan terhadap Bahar bin Smith dilakukan setelah penyidik menemukan tindak pidana saat pemeriksaan Selasa siang.
Pria yang sebelumnya dipanggil dengan status tersangka ini dianggap telah melakukan tindak pidana di muka umum.
Dan melakukan kekerasan terhadap dua pria di pondok pesantren miliknya di kawasan Kemang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, 1 Desember silam.
Peristiwa penganiayaan berawal saat salah satu korban disangka sebagai rekan dari Bahar bin Smith ketika mengunjungi Bali November lalu.
Bahkan korban sempat mendapatkan fasilitas layaknya seorang habib oleh jamaah majelis taklim tersebut.
Namun sesampainya di Bogor, kedua korban didatangi sejumlah pria yang membawa paksa keduanya ke pondok pesantren untuk bertemu Bahar bin Smith.
Selain memeriksa kedua korban yang masih berusia 17 dan 16 tahun.
Bahar Smith juga diduga menganiaya serta
Meminta kedua korban untuk berkelahi.
Tidak hanya itu, tersangka juga sempat meminta sejumlah santri untuk turut menganiaya kedua korban dan menggunduli korban.
Orang tua korban yang tidak terima kemudian melaporkan peristiwa tersebut kepada kepolisian.
Dari kasus ini kita sudah menetapkan 5 tersangka.
Dua orang yang berinisial AG.
Berinisial BA sudah ditahan beberapa hari yang lalu di Polres Bogor.
Kemudian tersangka yang berinisial BS oleh jam sekarang sudah dilakukan penahanan di Polda Jawa Barat untuk proses hukum.
Kuasa hukum Bahar bin Smith menilai status kliennya akan ditetapkan pada 1 kali 24 jam pasca pemeriksaan.
Setelah menjalani 34 pertanyaan, Bahar bin Smith juga telah mendapatkan surat perintah penangkapan terhitung sejak menjalani pemeriksaan.
Kuasa hukum Bahar bin Smith berharap Polda Jawa Barat bersikap proporsional terhadap kliennya.
Upaya kuasa hukum kayak gimana? Nanti ke depannya gimana?
Ya, upayanya kita masih menunggu sembari kita siapkan surat permohonan-permohonan yang terkait nanti kemungkinan terburuk sudah kita siapkan.
Salah satunya kalau misalnya ditahan besok, berarti kan nunggu sampai sekitar jam 12-an kan?
Ya, kita sudah siapkan surat untuk tidak ditahan.
Sudah ada, surat jaminan juga sudah kita siapkan.
Kita juga meminta ya dalam hal ini pihak kepolisian untuk menyamakan klien kami dengan pihak-pihak lain dengan kasus yang mirip seperti ini ya, dan terkait dengan konstelasi politik ya seperti itu.
Tidak hanya dijerat dengan pasal berlapis tentang penganiayaan secara bersama dan melakukan kekerasan terhadap anak.
Bahar bin Smith juga diancam dengan pasal 80 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 tentang perlindungan anak. MZ kita kenakan tahun 35 2014 yaitu 5 tahun.
Freddy Bangun, Bandung.